Ayo, siapa yang sudah kangen dengan Yogyakarta?
Dikenal sebagai kota tujuan wisata utama di Indonesia.
Yogyakarta memiliki berbagai destinasi wisata.
Namun, lokasi yang satu ini sepertinya jadi ritual wajib.
Yang harus dikunjungi ketika ke Yogyakarta.
Kawasan ini biasanya menjadi tujuan wisatawan.
Baik sebelum atau sudah berkunjung ke destinasi wisata lain di Yogyakarta.
Malioboro adalah destinasi jalan-jalan dan belanja dalam satu waktu.
Jalan yang membelah jantung kawasan Malioboro.
Sebenarnya tak terlalu panjang karena hanya berjarak 1,3 km saja.
Membujur dari utara ke selatan.
Ada satu spot di Malioboro yang selalu menjadi lokasi.
Untuk memahat memori di Yogyakarta.
Tidak lengkap ke Yogyakarta kalau tidak mengunjungi Jalan Malioboro.
Dan di jalan ini ada satu spot foto yang rasanya wajib bagi semua wisatawan.
Yaitu Plang Jalan Malioboro yang berada di sisi sebelah utara.
Menariknya, wisatawan yang berfoto di pelang ini.
Mereka biasanya foto di satu sisi saja.
Meskipun ada tulisan Malioboro di sisi sebelah lain dari plang ini.
Tapi saya tidak tahu mengapa mereka lebih suka foto di situ.
Yang penting saya mau ikut antri foto di Plang Jalan Malioboro.
Di sini Anda bisa bersuah foto seperti saya.
Namun bila sedang sendiri, Anda tentu saja bisa saling meminta pertolongan untuk berfoto.
Seperti yang saya lakukan ini.
Termasuk dengan rombongan wisatawan dari Duren Sawit, Jakarta Timur ini.
Setahun 3 atau 4 kali kami datang ke Yogyakarta.
Bersama keluarga kami.
Wajah Malioboro memang tak seperti dulu.
Deretan pedagang kaki lima di sisi barat dan timur jalan tak lagi ditemukan.
Mereka sudah dipindahkan sejak 1 Februari 2022 lalu.
Kalau dulu di sebelah kanan saya ini biasanya ada pedagang kaki lima.
Sementara pedagang kaki lima saat ini sudah dipindahkan ke dua lokasi yang berbeda.
Yaitu di
Teras Malioboro dibagi menjadi dua tempat.
Teras Malioboro 1 merupakan bekas bangunan bioskop.
Begitu tiba di depan Teras Malioboro 1,
Wisatawan disambut dengan petikan puisi karya sastrawan kondang Joko Pinurbo.
Bangunan teras Malioboro 1 terdiri dari tiga lantai dengan struktur baja.
Wisatawan tak harus capek-capek mengakses semua lantai.
Karena disediakan ekskalator dan lift.
Di teras Malioboro 1 ini juga ada sudut-sudut tertentu yang bertuliskan tentang nilai hidup.
Berjalan ke arah selatan, Anda akan menemui pecinan Yogyakarta yang disebut Kampung Ketandan.
Bagi penggemar foto, ada satu spot foto menarik milik Rumah Ketandan.
Di mana ada sejumlah kusen jendela yang diatur berjajar sistematis.
Yuk lanjut ke tujuan berikutnya.
Ke teras Malioboro 2.
Para wisatawan bisa membeli berbagai jenis oleh-oleh di sini seperti baju, souvenir, hingga makanan.
Termasuk bagi mereka yang baru pertama kali berkarya wisata di Yogyakarta bersama sekolahnya.
Nyaman sama tempatnya.
Apa yang membuat nyaman?
Ini suasananya kayak adem banget gitu.
baru masuk ke sini.
Naluri berbelanja saya bergejolak.
Saya mau beli blangkon.
Wah, cocok gak nih pemirsa?
Tapi sayang, untuk blangkon tak ada ukuran yang pas.
Akhirnya saya memilih penutup kepala lain dengan warna yang sama.
Pilihan jatuh ke udeng hitam.
Tapi sebelum membeli, jangan lupa menawar ya.
25 nggak boleh kurang, Mas.
Kita diskon kalau buat Mas yang mumpung masih pagi.
30. 30. Kayaknya saya pernah lihat.
25 deh.
Boleh nggak 25? Oke lah, nggak apa-apa.
Mudah-mudahan laris lancar.
Saya tambah doa, Mas.
Semoga lancar, laris, berkah.
Sabatika ya. Oh iya.
Setelah berjalan, berbelanja.
Tak lengkap rasanya kalau belum ke Pasar Beringharjo.
Tapi dari tadi jalan-jalan saya haus.
Kebetulan di sini ada minuman legendaris Bahari.
Lapak Dawet Bahari terletak di bagian depan Pasar Beringharjo di sisi utara.
Kalau di akhir pekan, pelanggan bahari biasanya lebih banyak dibanding dari hari biasa.
selamat pagi bahari
Monggo, Mas.
Mriki.
Tahun pinten, Mbah, mriki, Mbah?
Kula ket itu lho, Mas.
Umur pinten niku?
umur kelas enam
6.
Umur 12 tahun.
Berarti sekarang usianya?
Jadi, dawet bahari sudah eksis di Pasar Beringharjo sekitar akhir tahun 1950-an.
Penasaran nggak pemirsa dengan rasanya?
Jadi cita rasa dawet Mbah Hari itu tidak terlalu manis.
Dan dia juga esnya tidak terlalu banyak karena memang esnya sudah didinginkan bersama dengan dawetnya ya Mbak ya.
Untuk harga tak perlu khawatir.
Anda cukup merogoh kocek sebesar Rp5.000 untuk semangkok dawet yang menyegarkan ini.
Sudah tidak haus, saya lanjut berburu oleh-oleh.
Tapi, biaya yang saya siapkan untuk oleh-oleh cukup terbatas.
Mas ya dicari apa?
Saya udah jalan-jalan, saya harus cari oleh-oleh buat istri.
Oh, ada daster.
Tapi yang murah aja, Mbak.
Oh, dikasih yang 104 potong.
Saya harus dapat nih, Mbak, karena saya kan anggota ISTI, Mbak. Oke.
Selain daster, pembeli juga bisa membeli berbagai jenis produk fashion seperti kaos, aksesoris, dan sebagainya.
Kaki sudah capek, barang belanjaan sudah di tangan.
Saatnya makan di salah satu legenda Pasar Beringharjo, Soto Pites.
Soto ini usianya sudah cukup lama karena berjualan sejak 19.
Saya mau pesen, Bu. Tapi jangan dimarahi ya, Bu.
Namanya Soto Pites Mbah Galak. Tapi yang punya nggak galak beneran ya.
Penyajiannya juga unik, terutama saat cabai dipites seperti ini.
Setelah memakai nasi, ayam suwir, dan berbagai sayuran, soto kemudian disiram kuah dari kuali besar.
Seporsi soto dihargai Rp12.000.
Jadi itulah kenapa namanya soto pites, karena dia menggunakan cabai yang dihancurkan di mangkoknya dan kemudian dijadikan satu dengan sotonya.
Wah, ini dia.
Sementara minuman andalan berupa es kolang kaling dibanderol dengan angka Rp4.000 saja.
Nah, apakah pengalaman saya ini hampir sama dengan pengalaman karya wisata Anda di masa lalu?
Kalau ada hal yang baru Anda tahu,
Rasa-rasanya pada liburan selanjutnya, Anda harus datang kembali ke Yogyakarta.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.